Pertanyaannya, kenapa demonstrasi di negara-negara barat ini terus meluas untuk membela Palestina padahal biasanya demonstrasi ini dilakukan di negara-negara muslim?
Apa yang memicu masyarakat di negara barat kemudian turun ke jalan untuk membela Palestina?
Kita akan langsung menghubungi ataupun mengontak.
Sudah terhubung dengan pakar hukum internasional dari Universitas Padjadjaran.
Sudah ada Dr. Teku Reza Syah.
Selamat sore, Pak Reza. Selamat sore.
Selamat sore CNN Indonesia.
Bersama dengan Nana di sini Pak Reza.
Selamat sore Nana, salam dari Unpad di Bandung.
Pak Reza, demo membela Palestina di negara-negara barat kian membesar ya.
Pertama, ini adalah pemberitaan yang mereka lihat sebenarnya ya.
Menit silam, kalau kita masukkan kata kunci demonstration.
Europe, Palestine, Israel, dan Hamas, itu ada hampir 100 juta informasi soal itu.
Jadi pada saat yang sama masyarakat Eropa itu adalah masyarakat yang berintelijensia.
Lebih tinggi daripada masyarakat rata-rata di Asia, Afrika, dan Latin Amerika.
Bila kita gunakan indikator Sustainable Development Goals yang 17 items.
Mereka itu rata-rata pendapatan penghasilan.
Pendidikan, kesehatan itu lebih baik daripada rata-rata.
Itu sudah angkanya sudah sangat plus.
Yang kedua adalah adanya media alternatif.
Jadi mereka dapat mengerti bahwa media-media klasik yang ada saat ini.
Yang ada di Amerika, di Eropa, di Jepang, di Australia.
Itu ternyata tidak mampu menjelaskan perkembangan terkini yang ada di sana.
Jadi media alternatif ini membantu mereka untuk melihat bukan hanya apa yang terjadi.
Tapi juga nama-nama dari para korban tersebut.
Misalnya 5 menit lalu saya mendapat berita bahwa mereka terus-terus.
Apa ya, menyebut nama-nama mereka yang wafat seperti Randa, Hasan, Nabil, Lana, dan Abdullah.
Dan ini adalah apa ya, kecenderungan baru.
Jadi masyarakat negara-negara maju ini menghendaki media alternatif.
Dan yang ketiga, ternyata Amerika Serikat sendiri membawa masalah.
Mereka melihat bahwa Amerika Serikat bukanlah part of the solution.
Di sekitar Israel, dan kemudian juga mereka melihat bahwa ternyata Amerika Serikat selama ini sudah terlalu fokus pada China.
Jadi lupa akan membangun demokratisasi di wilayah-wilayah yang selama ini menjadi wilayah kepemimpinan Amerika Serikat.
Seperti Uni Eropa, kemudian Jepang, Australia.
jadi kalau kita perhatikan timingnya sudah pas bagi mereka

jadi mereka sudah memiliki kemampuan mereka
jadi mereka sudah memiliki kemampuan mereka

Dengan.
Pemberitaan yang tidak adil tersebut.
Dan pada saat yang sama, saya juga melihat bahwa ini membawa masalah bagi pemerintah negara setempat sendiri.
Karena mereka benar, wali kota New York benar-benar khawatir akan adanya konflik sosial baru di sana.
Karena saya perhatikan kalimat-kalimat yang digunakan di Eropa itu memang sangat sangat terarah.
End Israeli Occupation, Stop Genocide, Free Palestine. Dan juga disertai foto-foto orang yang hilang.
Jadi keadaan memang sangat sangat menarik dari segi hubungan internasional.
Ternyata aktor-aktor negara memiliki masalah dalam mengendalikan masyarakat mereka sendiri.
Baik, baik. Tapi selain tadi alasan pemicu yang Anda sampaikan ya.
Soal kesadaran intelektualitas, kemudian adanya citizen journalism.
Yang mengabarkan ataupun menginformasikan kondisi sebenarnya di jalur Gaza.
Apakah Anda melihat bahwa demonstrasi di negara-negara barat yang kian meluas ini
Bentuk potret solidaritas tinggi terhadap Palestina dari masyarakat non muslim.
Terutama di negara-negara barat?
Ya, saya perhatikan kalau bila saya melihat wajah mereka yang demo tersebut.
Itu bukan hanya imigran, tapi juga penduduk-penduduk setempat.
Warga-warga yang dapat dikatakan Caucasian atau berkulit putih.
Jadi dalam hal ini saya melihat bahwa masyarakat di wilayah-wilayah tersebut.
Seperti Uni Eropa, itu mereka rupanya sudah mengalami.
Sudah tidak ada lagi gap dalam kesadaran HAM.
Jadi HAM di dalam negeri hendaknya disesuaikan juga dengan HAM yang terjadi di luar negeri.
Jadi ini yang membuat mereka sangat sensitif.
Jadi tingginya kesadaran HAM di antara masyarakat.
Negara Barat itulah yang memicu solidaritas mereka membela Palestina, begitu ya Prof Reza ya?
Betul, walaupun dalam kenyataannya negara mereka memiliki pandangan yang berbeda kan.
Kita perhatikan dari resolusi PBB terakhir itu kan.
Ada 120 negara yang setuju, yang menolak itu 14 dan abstain 45.
Dan negara yang menolak itu adalah seperti Austria, Kroasia,
Chechnya, Fiji, Guatemala, Hungaria, Israel, Marshall Island, PNG, Paraguay, Tonga, dan Amerika Serikat.
Jadi saya perhatikan kesadaran masyarakat itu sudah makin tinggi.
Dan mereka tidak peduli dengan apa yang pemerintah mereka lakukan di PBB.
Tapi mereka mengekspresikan karena kode etiknya sudah jelas, kebebasan berpendapat.
Baik, baik. Artinya masyarakat di negara barat ini mereka juga memahami bahwa ini bukan persoalan ataupun konflik agama.
Tapi ini masalah okupansi.
Masalah pendudukan wilayah ya, perampasan wilayah ya Pak Reza ya.
Tepat sekali. Mereka dengan intelijensia yang membaik.
Kemudian dengan sistem coding dari Google misalnya.
Mereka bisa melacak perkembangan yang terjadi di Israel saat ini sampai ke tahun 19.
Pada saat adanya declaration yang dibuat oleh pemerintah Inggris tersebut, Balfour Declaration.
Dan mereka bisa melihat dari tahun ke tahun.
Wilayah Palestina itu makin menyempit dan pada saat bersamaan terjadi penjajahan dan juga potensi penghapusan Palestina dari muka bumi.
Bukan hanya secara geografis, tapi juga secara peradaban.
Baik, di Amerika Serikat yang menarik khususnya di New York.
Bahkan kita lihat banyak organisasi ataupun komunitas Yahudi, warga Yahudi yang kemudian mengikuti demo membela Palestina.
Dan meminta gencatan senjata. Ini bagaimana kemudian Anda menganalisa?
Bahkan komunitas Yahudi di Amerika Serikat sendiri pun.

Beda sikap begitu ya?
Memang saya perhatikan memang Yahudi di dunia itu berbeda mazhabnya.
Terutama sekali kalau sudah menyangkut Zionism.
Saya perhatikan Yahudi di Uni Eropa beda satu sama lain.
Dengan Amerika Serikat beda, dengan Australia, Selandia Baru juga beda.
Dan ternyata kaum Yahudi saat ini berpikir bahwa mereka hendaknya memodifikasi posisi mereka.
Sehingga mengedepankan prinsip-prinsip HAM.
Kemudian juga mereka menghendaki bantuan terhadap masyarakat yang teraniaya tersebut dibukakan.
Ini persis sekali yang dilakukan oleh Perdana Menteri Inggris Rishi Sunak.
Yang mengatakan agar jalur-jalur bantuan kemanusiaan itu dibukakan dan juga dilayani dengan baik.
Pak Reza, demonstrasi besar-besaran di negara barat ini.
Sebetulnya mampu tidak sih mendesak para pemimpin dunia untuk mengambil sikap lebih moderat?
Sikap lebih akomodatif begitu untuk meminta Israel berhenti menyerang Gaza?
Yang pertama adalah thought ya.
Jadi demonstrasi yang berturut-turut ini membuka mata masyarakat dunia bahwa keadaan sekarang sudah sangat buruk.
Kemudian kita akan lihat dari perangkat kedua setelah thought, any words.
Ya, ini bagaimana perkataan dari politikus-politikus dunia tersebut.
Saya perhatikan di Irlandia, seorang anggota parlemen sudah berani bersuara dengan sangat keras.
Kemudian Rishi Sunak juga sudah berbeda opininya dengan Washington, lebih dimodifikasi.
Setelah thought and words adalah action. Ini yang perlu disimak.
Karena dalam hal ini pihak Barat masih belum berpikir perlu diturunkannya blue helmet ke sana.
Kemudian walaupun ada.
Ada pekerja-pekerja PBB yang meninggal, tapi kita tunggu.
Semoga dari thought, words, action, dan kemudian menjadi habit.
Di mana menjadi kata kunci dari negara-negara Uni Eropa, Amerika juga negara-negara lain.
Bahwa digunakan kata kunci baru dalam kalimat-kalimat diplomatik mereka.
Seperti end of crisis, kemudian pengagungan hak asasi manusia, kemudian perundingan dari pihak-pihak yang bersengketa.
Jadi dari pemikiran kemudian berlanjut ke perkataan dan kemudian kita harapkan ada action yang dilakukan oleh para pemimpin dunia.
Akibat dari demonstrasi besar-besaran di negara-negara barat ini.
Jadi rangkaian tadi semoga berujung ke aksi yang lebih moderat, yang lebih akomodatif.
Supaya bisa mendorong gencatan senjata ya untuk sementara antara pasukan Hamas dengan Israel di sana.
Terima kasih kepada pakar hukum.
Pakar Hubungan Internasional dari Universitas Pajajaran, Pak Teguh Rejasya.
Atas penjelasannya dan sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Reza.